Antusiasme atlet muda dari berbagai provinsi di Indonesia tercermin dalam perhelatan BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan.
Teknik bermain yang terus berkembang terasa dalam pertandingan dengan bertemu lawan yang sepadan.
BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan menarik minat atlet-atlet muda usia dini dari berbagai provinsi di Indonesia.
Untuk unjuk gigi.
Berbagai teknik dan skill yang selama ini dipelajari di klub kini harus diaplikasikan dalam pertandingan sesungguhnya.
Delvino Eugene Lantu, atlet bulu tangkis usia dini yang turun dalam nomor tunggal putra usia dini BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan.
Mengaku sudah lama mempersiapkan diri untuk bertanding.
Selama 3 tahun berlatih di PB Loku Kotamobagu, Sulawesi Utara, Delvino yang berusia 9 tahun ini
Memasang target menjadi juara.
Selain Delvino, atlet-atlet usia dini dari Papua juga tidak ketinggalan berpartisipasi dalam ajang ini.
Jonathan yang berusia 10 tahun mengaku sudah 3 tahun berlatih untuk bisa menguasai berbagai teknik bermain yang mumpuni.
Istirahat, makan yang banyak, tidur siang, tidurnya tepat waktu.
Gitu ya, gitu. Tapi apa?
Atau dari semua dari latihan itu dikeluarkan semua nggak?
Lob, drop shot, smash, angkat bola, tahan, defense.
Dalam kompetisi BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan, terlihat pola bermain dan standar pelatihan sudah tersebar merata.
Menurut legenda bulu tangkis Indonesia,
Peraih medali perunggu Olimpiade Barcelona 1992, Hermawan Susanto, yang kini perlu ditingkatkan adalah mental bertanding.
Saya rasa klub-klub sudah tahu standarnya, sudah tahu.
Di mana dia harus apa latihannya bagaimana dia harus tahu.
Kalau cuma sekedar, ah saya ikut partisipasi, mending nggak usah ikut.
Tak dapat dipungkiri bahwa bulu tangkis merupakan salah satu cabang olahraga yang diminati masyarakat Indonesia.
Hadirnya berbagai kompetisi seperti sirkuit nasional.
Dapat memberikan pengalaman dan menambah jam terbang atlet-atlet muda, khususnya di bagian timur Indonesia.